Ribuan peserta lomba lari 5K Run tumpah ruah di jalanan Kota Bandung pada Minggu pagi.
Lomba dalam rangka memperingati HUT Republik Indonesia ke-72 ini menempuh rute mengelilingi gedung bersejarah di Kota Bandung.
Sejak Minggu pagi, sejumlah peserta berkumpul di Gedung Merdeka di Kota Bandung.
Satu dari gedung bersejarah di Kota Bandung yang menjadi tempat berlangsungnya Konferensi Asia Afrika.
Di tempat inilah yang akan menjadi titik awal rute lomba lari 5K Run.
Ribuan peserta nantinya akan mengitari jalanan Kota Bandung dan melewati gedung-gedung bersejarah di Kota Bandung.
Seperti Gedung Indonesia Menggugat, Gereja Katedral, hingga Jalan Braga yang menjadi satu dari sekian ikonik Kota Bandung.
5K ya, fun run. Soalnya kita bukan lari dalam artian seperti orang lain yang 10 kilo atau 52 km yang maraton.
Kita di sini bersifat span untuk mengenal bahwa di kitaran lari-lari di Kota Bandung itu ada bagian dari bangunan cagar budaya.
Yang dijaga dan.
Dipertahankan kelestariannya, otentifikasinya menjadi literasi agar semua masyarakat tahu apa saja ada di Kota Bandung.
Tidak hanya lomba lari, rangkaian acara ini juga diselingi dengan berbagai kegiatan perlombaan khas 17 Agustusan.
Seperti lomba makan kerupuk dan lomba balap karung.
Rame ya, menyenangkan karena kayak jarang-jarang juga ada fun run yang gratisan. Anaknya kan.
Terus di sini jadinya ketemu banyak orang juga, ketemu teman yang udah lama gak ketemu juga. Terus ya.
Selain digelar dalam rangka peringatan HUT RI, kegiatan ini juga sebagai rangkaian kegiatan promosi pariwisata Kota Bandung.
Yang masuk ke dalam program Stunning Bandung oleh Kementerian Kebudayaan dan Pariwisata.
Artabima Aditya, Bandung.